Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kementerian Agama telah selesai menggelar sidang isbat untuk penetapan 1 Syawal 1445 Hijriah.
Untuk menentukan Hari Raya Idul Fitri tahun
Kementerian Agama telah melakukan konferensi pers pada pukul 7 malam tadi.
Dan menyampaikan hasil keputusan dari sidang isbat untuk pelaksanaan Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Secara resmi, hasil dari sidang isbat tersebut, Hari Raya Idul Fitri jatuh pada hari Rabu 10 April 2000.
Oleh karena itu, berdasarkan hisab posisi hilal wilayah.
Indonesia yang sudah masuk kriteria MABIMS.
Serta adanya laporan hilal yang terlihat.
Disepakati bahwa 1 Syawal tahun 1445 Hijriah.
Jatuh pada hari Rabu, tanggal 10 April 2024 Masehi.
Kabar duka datang dari dunia hiburan tanah air.
Komika Prayoga Pratama atau yang dikenal Babe Cabita.
Meninggal dunia pada Selasa, 9 April 2024 pagi tadi.
Komika dan juga komedian Prayoga Pratama atau yang lebih dikenal Babe Cabita.
Selasa pagi meninggal dunia di Rumah Sakit Mayapada, Lebak Bulus Cilandak, Jakarta Selatan.
Almarhum menghembuskan nafas terakhirnya pada pukul 6.

Almarhum meninggal setelah satu pekan dirawat di rumah sakit.
Akibat mengidap penyakit langka anemia aplastik.
Ratusan jemaah Thoriqot Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Rayakan Idul Fitri hari ini. Ratusan jemaah Thoriqot Naqsabandiyah Al-Kholidiyah Jalaliyah di Kabupaten
Deli Serdang, Sumatera Utara rayakan Idul Fitri hari ini. Berdasarkan metode
Syariah yang sudah melalui sidang Dewan Majelis Fatwa Naqsabandiyah menentukan satu
Syawal jatuh pada Selasa, 9 April 2024. Berdasarkan metode tersebut, ratusan jemaah
Thoriqot Naqsyabandiyah di Medan dan Deli Serdang hari ini sudah melaksanakan
Salat Idul Fitri dan lebih awal dari penetapan pemerintah. Kan sholat Idul Fitri 1 Syawal 1444.
Melalui Hisab Komariah yang senantiasa
Digunakan dalam Tarekat Naqsyabandiyah Jaliliyah.
Bertepatan pada hari ini Selasa.
Fatwa yang dipimpin oleh Tuan Guru.
Sudah diputuskan dan pada hari ini jemaah Tarekat Naqsyabandi.
Al-Kholiyah Jaliyah di seluruh Indonesia.
Serentak melaksanakan sholat Idul Fitri.
Kita hari ini dengan umat Islam yang lainnya? Iya.
Di Indonesia ini sudah terbiasa dengan perbedaan.
Kita tetap menganggap perbedaan itu adalah rahmat.
Jangan lupa untuk like, share, and comment.